Beginilah aksi selebrasi yang dilakukan tersangka Mario Dandy Satriyo.
Usai melepaskan tendangan free kick ke arah kepala David Ozora.
Selebrasi ini diperagakan Mario saat menjalani rekonstruksi adegan.
Di perumahan Green Permata Ulu Jami, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Dari hasil rekonstruksi, Mario Dandy Satriyo menganiaya David Ozora.
Dengan total melepaskan 5 tendangan dan satu pukulan.
Yang semuanya ke arah kepala korban David Ozora.
Sementara itu, dalam reka adegan juga terungkap.
Ag, teman perempuan Mario, menyaksikan aksi kekerasan itu sambil merokok.
Kuasa hukum David Ozora, Melisa Anggraini menyesalkan sikap AG.
Yang malah merokok saat Mario menganiaya David.
Bukannya melerai, ia justru terlihat santai menyaksikan penganiayaan tersebut.
Kita saksikan sama-sama di mana pada saat dicontohkan sikap taubat.
Ada anak AG justru bukannya melerai tetapi malah menyalakan rokok dan lain sebagainya tadi.
Itu kita sayang, kita melihat itu sebagai wujud kebatinan.
Anak berkonflik AG ini dia memiliki satu frame dengan yang lain.
Total ada 40 adegan yang dilakukan.
Direskrimum Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Hengki Haryadi.
Mengatakan, usai rekonstruksi,
Penyidik akan meminta keterangan 4 saksi lain.
Untuk memperkuat unsur perencanaan yang dilakukan tersangka Mario.
Ada 4 saksi lagi yang belum kita periksa.
Sebagai contoh, maksud kami di sini bahwa sebelum terjadinya tindak pidana ini.
Ternyata tersangka MDS ini menghubungi beberapa orang.
Yang memberitahukan akan melakukan tindakan pidana ini. Saat ini.
MDS dan SL ditahan di Rutan Mapolda Metro Jaya.
Adapun AG sejak berstatus anak berkonflik dengan hukum.
Ditahan di Lembaga Penyelenggara Kesejahteraan Sosial atau LPKS sejak Rabu 8 Maret. Liputan CNN Indonesia.